Tangkapan layar akun Instagram @eko_darmanto_bc yang diduga milik Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta, Eko Darmanto ini viral di media sosial dalam beberapa hari terakhir dengan tagar Bea Cukai Hedon.
Dalam tangkapan layar ada sejumlah foto yang menunjukkan Eko Darmanto berpose menggunakan beberapa kendaraan seperti motor besar atau moge, mobil mewah, bahkan di sebuah pesawat jenis Cessna.
Namun setelah tangkapan layar beredar luas, akun tersebut lenyap dan tidak bisa diakses lagi.
Pelaksana Harian Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta, Turanto Sihwardoyo menyatakan, gaya hidup Eko yang memamerkan barang mewah merupakan ranah pribadi yang bersangkutan.
Turanto juga mengklaim bahwa seluruh pegawai Bea Cukai Yogyakarta telah menyerahkan laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Turanto menyebut ia sudah ditunjuk sebagai pelaksana harian Kepala Kantor Bea Cukai Yogyakarta menggantikan Eko Darmanto.
Turanto juga menegaskan kasus yang menimpa Eko Darmanto tidak mempengaruhi kinerja kantor Bea Cukai Yogyakarta.
Berharap teman-teman media juga bisa menilai kantor Jogja.
Bisa membedakan antara pribadi dengan kinerja kantornya.
Kami juga tetap akan fokus semuanya.
Walaupun ada berita-berita yang mungkin kurang menguntungkan untuk kantor kami, tapi kami juga tetap komitmen untuk bekerja dengan sepenuh hati.
Pada Selasa siang, tim CNN Indonesia berusaha menemui Eko Darmanto di kantor Bea Cukai Yogyakarta.
Namun Eko disebut sedang berada di Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Deputi Pencegahan KPK Pahala Nainggolan menegaskan KPK akan segera memanggil pejabat Bea Cukai Yogyakarta Eko Darmanto dalam waktu dekat.
Eko akan dimintai klarifikasi soal kepemilikan harta dan sumber kekayaannya yang dipamerkan di media sosial.
Dan tambahan sedikit yang Jogja juga kita sedang dalami LHKPN-nya gitu dengan pola yang lain lagi.
Jumlahnya nggak.
Istimewa, tapi utangnya kan istimewa gitu ya.
Nah, itu kita lagi dalami lagi.
Saya yakin nanti 1-2 hari ini kita keluarkan surat tugas untuk pemeriksaan.
Karena dari Kementerian Keuangan juga concernnya sama juga.
Dan saya pikir kolaborasi dengan Inspektorat Jenderal gitu akan jauh lebih mengefektifkan pemeriksaan ini.
Saya pikir itu.